Mestinya kan nggak usah masak jadinya. Iya, jadi enak. Jadi saya nggak harus beli makan siang buat ibu.
Ya bisa aja. Ayo kita makan aja bareng-bareng di sana. Ayo. Ayo, ayo.
Teh, ada berita bagus.
Gue mau kasih kenangan buat lo.
Sampein langsung ke si Boy.
Kurang ajar si Tristan. Kok dia ngajar gue beneran ya?
Malah takut kamu.
Kamu maupun anak BC kek, anak AJ kek, aku bakal lawan mereka.
Bukannya kamu sakit ya? Kok bisa ke sini sih?
Iya. Tadi tuh aku pikiran kamu.
Makanya aku jalan mau ngejar kamu, eh beneran kan?
Feeling aku bener.
Ya udah, aku antar kosan kamu ya.
Dasar polos. Lo gak tahu aja nih settingan gue.
Gue yang nyuruh bocel sama Fadil untuk gangguin lo.
Dan gue jadi pahlawan buat lo.
Bang, tangannya lepas dulu.
Mas B kenapa mondar mandir gitu?
Ah, itulah dia.
Biar aku tahu hati Adriana itu gimana sebenarnya sama aku.
Dan apa benar Adriana cuma mau menguasai hartaku?
Aku harus tes benar enggaknya.
Amin. Silakan.
Tadi aku lihat.
Mas kayaknya gelisah.
Ada sesuatu yang Mas pikirin.
Ada yang bisa aku bantu?
Gak ada apa-apa.
Bisa sharing kan ke aku kalau soal kerjaan?
Sebenarnya sih Mas lagi mikirin soal janji Mas waktu itu.
Kamu masih ingat?
Tapi aku gak jadikan itu sebuah apa ya?
Ya udah cuman lewat doang, Mas.
Gak penting juga bukannya?
Cuman aku gak ngingetin tiap hari.
Bener, nggak butuh.
Aku gak butuh sama sekali.
Mas, suami itu bekerja untuk anak dan istrinya.
Istrinya Mas siapa?
Mas kerja juga buat aku.
Buat Reva anak kita.
Jadi ya itu nggak penting buat aku.
Gak usah, Mas.
Jadi yang terpenting saat ini.
Di depan tuh ditungguin, Mas.
Ada beberapa yang belum Mas tanda tangani.
Tolong ditandatangani.
Nanti aku masuk lagi ke sini untuk ngambil ya.
Jangan lupa ya, Mas.
Soalnya udah ditungguin loh.
Ini sama ini.
Masa dia mau menguasai harta aku?
Mungkin kayaknya ini cuma ketakutan Surti aja.
Dengar ya, Be.
Dan gue gak mau dikasih sama lo.
Tapi gue mau merebutnya sendiri.
Alhamdulillah, Nat. Penjual.
dia harus berangkat sama lo
Assalamualaikum warahmatullahi.
Nih saya bawain bebek nonggeng goreng maksudnya.
Salah. Akang Abah tiap hari bawa makanan, saya jadi nggak enak.
Jadi enak mestinya.
Kan nggak usah masak jadinya.
Iya, jadi enak.
Jadi saya nggak harus beli makan siang buat ibu.
Ya bisa aja.
Bebek goreng.
Sebentar ya, Bu.
Teh, ada berita bagus nih, Teh.
Alhamdulillah dia teh tidak jadi kuliah di Bandung.
Dia teh pengen deket-deket saya terus.
Mondi juga bilang katanya dia nggak mau kuliah di Bandung.
Kok bisa kompakan gitu?
Wah, kenapa mereka ini kompak sekali ya teh ya.
Aneh juga bocah.
Gak bisa jauh.
Nggak usah tinggi-tinggi.
Abah Brondong kumaha, Abah?
Abah Brondong bisa ke kantor saya sekarang buat pemotretan?
Ya terserah deh Markisa.
Kayak apa kek yang penting manis.
Ya udah Abah datang ke sini ya.
Ini datang fotonya sendirian kan?
Kan waktu itu udah dibilangin sama si Keket, si Ratu Endorse.
Maaf ini ampura.
Bukan apa-apa kalau memang fotonya berdua mas saya.
Kalau pakai foto yang dulu aja yang pas zaman kita.
Obat kuat ya.
Ya, yang masih ada filenya masih ada kan?
Gak cocok atuh akang kumaha teh.
Itu mah obat kuat yang dikasih lihat ototnya.
Kalau obat penumbuh rambut yang dikasih lihat mah rambutnya Abah tuh.
Ya pokoknya diperlihatkanlah.
Itu rambut yang subur itulah.
Ya, ya, kalau itu mah insya Allah.
Nah, kalau bisa Abah tolong datang ke sini, ke kantor sekarang.
Ditunggu sama Markisa, double S, oke?
Aduh, bisa tidak? Oke.
Tidak boleh, ini udah pasti oke.
Saya males pisan euy kalau ketemu sama si Ceket Suketek teh euy.
Aduh, Abah, saya jadi pengen curhat nih.
Terus terang ya, Abah.
Saya juga sebenarnya males banget sih motret sama si Keket itu.
Ratu Endorse super bawelnya itu kan?
Cocok kalau bukan Pak Fuad yang minta.
Aduh, saya udah pasti kasih bendera putih, melambaikan tangan di kamera.
Aduh, saya nggak tahan dah.
Ya, tapi yang namanya rezeki.
Udah, Abah datang aja ya.
Cocok kita deal ya?
Ya lihat nantilah sebentar ya.
Saya pikir-pikir dulu nih.
Maklum orang sibuk nih.
Busy man ya.
Bentar ya, madam.
Jadi Akang Abah mau potret sama si Ketek Suketek.
Terpaksa ini mah.
Tapi sebenarnya mah pisah juga bisa.